Aksi pemukulan yang dilakukan oleh seorang tak dikenal terhadap supir bus Transmetro Bandung beredar luas di media sosial.
Polisi saat ini masih memburu pelaku pemukulan.
Seorang pengemudi bus Transmetro Pasundan menjadi korban pemukulan orang tidak dikenal saat mengendarai bus di Jalan Merdeka, Kota Bandung, Jawa Barat pada Rabu 3 Mei.
Dalam rekaman CCTV, bus terlihat sopir tetap mengemudikan kendaraannya meski dipukuli oleh pelaku.
Sejumlah penumpang berusaha melerai hingga pelaku akhirnya keluar dari bus.
Menurut Kapolresta Bandung, Komisaris Besar Polisi Budi Sartono, pihaknya telah menyelidiki kasus ini.
Berdasarkan keterangan sopir bus, pelaku memukulinya karena tidak berhenti di tempat pemberhentian bus.
Hingga Kamis petang, polisi masih memburu pelaku.
Dan sudah kita temukan supir busnya tersebut, bernama Budi juga, sudah kita temukan dan sudah kita minta keterangan.
Memang ada terjadi pemukulan terhadap sopir tersebut.
Nah, ini sekarang sedang kita telusuri dengan alat bukti dan saksi lainnya.
Mohon waktu, kita akan kejar pelakunya.